Beralih ke informasi lain, dalam surat dakwaan yang dibacakan jaksa penuntut umum,
Ferdy Sambo disebut menembak satu kali Brigadir Yosua dalam keadaan masih hidup.
Sambo menembak bagian belakang kepala Yosua untuk memastikan korban meninggal dunia.
Usai membunuh Yosua, Sambo dan istrinya Putri Candrawathi memberikan amplop berisi uang dolar Singapura.
Senilai 2 miliar rupiah kepada terdakwa Ricky Rizal, Kuat Ma'ruf, dan Richard Eliezer.
Selanjutnya terdakwa Ferdi Sambo SH SIK MH yang sudah mengetahui jika menembak dapat merampas nyawa.
Berteriak dengan suara keras pada saksi Richard Eliezer Pudihang Lumiu dengan mengatakan.
Woi, kau tembak, cepat.
Setelah mendengar teriakan Freddy Sambo SH SIK MH, lalu saksi Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Menembakkan senjata api miliknya sebanyak 3 atau 4 kali.
Sehingga korban Nofriansyah Yosua Huta Barat terjatuh dan terkapar.
Kemudian terdakwa Ferdy Sambo SH SIK MH menghampiri korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Yang tergeletak di dekat tangga depan kamar mandi dalam keadaan tertelungkup masih bergerak-gerak kesakitan.
Lalu untuk memastikan benar-benar tidak bernyawa lagi, terdakwa Ferdy Sambo SH SIK MH.
Yang sudah memakai sarung tangan hitam, menggenggam senjata api dan menembak sebanyak satu kali.
Mengenai tepat kepala bagian.
Belakang sisi kiri korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Hingga korban meninggal dunia.
Kemudian terdakwa Ferdy Sambo memberikan amplop warna putih yang berisikan mata uang asing.
Bentuk dolar kepada saksi Ricky Rizal Wibowo dan saksi Kuat Ma'ruf dengan nilai masing-masing.
Setara dengan 500 juta rupiah.
Sedangkan saksi Richard Eliezer Pudihang Lumiu dengan nilai setara dengan 1 miliar rupiah.
Dan amplop yang berisikan uang tersebut diambil kembali oleh terdakwa Ferdi Sambo dengan janji.
Akan diserahkan pada bulan Agustus 2022 apabila kondisi sudah aman.